Tik Rosalinda no, jangan khawatir no.
Bambang Fernando Josno akan selalu melindungimu, No.
Habis setelah itu kita langsung ke KUA.
What? KUA.
Fit, lu udah punya calon suami?
Eh, K-pop KW, lu bego apa gimana sih? Bukannya tolongin gue.
Kenapa ya? Citra malah minta gue jadian sama Rizky.
Yang jadi inget, dia kan mau makan malam sama mamanya.
Gimana tuh ya?
ya.
Kok cuman centang?
Centang satu sih?
Lo masih kuat ngelawan mereka?
Karena gue bukan pengecut.
Serius dari mana?
Gue tetap mau lawan mereka. Mending lo aja yang cabut.
Cepetan deh, masuk ke mobil gue.
Masuk ke mobil gue.
Dasar kulkas. Lo tau, gue udah capek-capek nyelamatin lo.
gue mau lawan mereka

Lawannya sebelah sana tuh.
Lo cuma nyusahin mereka.
Sekarang lo masuk mobil.
Kantor polisi. Tolong ke Jalan Puri Tanjung 58.
Lo bisa diem gak sih?
Dari tadi ribut mulu.
Hujan udah berhenti dan gue mau turun.
Lo gak usah nekat turun ya.
Gak usah sok care ya lo sama gue.
Gue kasih tahu sama lo.
Ini tuh udah malem ya.
Dan lo tuh habis kehujanan.
Please lah, Cit.
Turunin gengsi lo.
Biar gue anterin pulang ya.
Apa yang jadi urusan gue bukan urusan lo.
Gue gak bakal biar turun.
Kalau lu ada apa-apa, Citra.
Gue juga yang bakal disalahin.
Karena gue yang terakhir ketemu sama lo, paham?
Dengan lo jadi sok perhatian kayak gini.
Dan gak usah peduliin gue.
Apaan sih lo?
Ata ngeselin banget sih.
Gue jadi mikirin dia.
Aduh, kenapa gue mikirin dia?
Masalah orang kali.
Lupakah kau dengan
Setelah 1000 bulan kita berpisah, No.
Setelah Babang Fernando Josno.
Dan membelah lautanmu.
Akhirnya kita dapat dipertemukan lagi di sini.
Pengen mempunyai anak cantik.
Tidak semudah itu, Ferguson.
Rosalinda, no, jangan khawatir, no.
Akan selalu melindungimu.
Habis setelah itu.
Kita langsung ke KUA.
Lu udah punya calon suami?
Bukannya tolongin gue.
Kita selesaikan secara jantan ya.
Kok bisa berantem gak sih?
Dari tadi juga gue berantem.
Ini apa?
Lu berisik sih dari tadi.
Orang gua mau berantem ini.
Ganggu konsentrasi gue.
Lu mau ngapain lu?